Ini, Oma tuh chat papa. Udah sebentar lagi pulang ya.
Aku mau ngecek apa Mbak Andin bener baik-baik aja.
Tadi kamu kan dengar dokter bilang apa?
Kamu gak boleh banyak bergerak dulu.
Kamu harus banyak istirahat.
Nanti kalau kondisinya sudah memungkinkan.
Aku mau ketemu sama Mbak Andin.
Kakiku kenapa?
Kok aku nggak bisa gerakin, Pak?
Aku gak bisa ngerasain kakiku sendiri.
Kamu baru sadar.
Mungkin.
Mungkin masih kebas atau gimana.
Ini mama pegang ini berasa kan?
Papa pegang, Papa.
Nanti kita tanyain sama dokter ya.
Gak bisa digerakin, Mama.
Ini dokter ini.
Dokter, ini kaki saya.
Nggak bisa digerakin sama sekali.
Saya periksa dulu.
Begini Bu Elsa, Pak, Bu.
Dari hasil X-ray, kemungkinan.
Bu Elsa mengalami patah tulang paha.
Ada beberapa.

Sehingga kemungkinan besar Bu Elsa mengalami kelumpuhan.

Gak mungkin saya lumpuh, dok.
Tidak mungkin saya lumpuh.
Mungkin saya lumpuh, dokter.
Enggak.

Untuk saat ini kami belum bisa kasih kepastian.
Kita berdoa aja sama-sama. Semoga aja ada kemajuan setelah menjalani terapi.
Ini namanya cobaan dari Allah, sayang, ya, supaya nanti manusia menjadi lebih kuat dan lebih bersyukur kalau sedang dikasih berkah sehat. Itu makanya, ya. Jadi nggak selamanya orang sehat terus, pasti akan ada kala di mana mereka sakit, sedih, gitu. Ya.
Makanya sekarang kakak nggak usah nangis lagi. Lebih baik berdoa supaya mama cepat sembuh.
Ki, coba adiknya. Ayo sekarang doa sayang. Yuk. Gimana kalau doa? Gimana kalau doa? Ya Allah, aku mohon lindungin mama ya Allah.
Tolong cepat sembuh Mama ya Allah.
Supaya mama bisa main sama aku dan Ade Askara.
Kabulkin doaku ya Allah.
Amin ya rabbal.
Udah pinter ya.
Rena emang anak pinter, udah.
Sudah tidak menangis.
Dihapus dulu air matanya.
Sudah berdoa juga.
Nanti papa pulang kita sama-sama ke rumah sakit.
Give me a
Kamu habis ini tolong ke ruang ICU ya.
Saya mau pulang dulu ketemu sama anak-anak.
Bawa anak buah kamu juga ya.
Ya.
Ketemu sama anak-anak dulu sebentar.
Nanti ada Riza sama anak buahnya yang jagain kamu di sini.
Aku gak bisa ngerasain kaki aku sendiri.
Aku gak bisa gerakin.
Tadi denger gak dokternya bilang apa?
Masih ada harapan kok, Bu Elsa.
Yang penting Bu Elsa rajin melakukan terapi dan perawatan yang benar.
Selanjutnya kita serahkan saja sama Allah.
Saya permisi dulu.
Ini cuma sementara.
Insya Allah nanti bisa sembuh kok, sayang.
Kita banyak-banyak berdoa dan berusaha.
Berjuang di ruang ICU.
Semoga dia cepat sadar.
Ya Al, ada apa Al?
Pak, ini saya mau izin pulang dulu.
Mau ketemu sama anak-anak, sekalian mau bawa Rena ke rumah sakit.
Rena udah tahu kondisinya Andin.
Tadi saya cerita ke Rena.
Masalahnya Rena katanya kangen sama mamahnya.
Maksa buat video call mamanya terus.
Ya mau gak mau.
Saya juga harus cerita ke Rena masalah ini.
Iya, Papa ngerti kok, Al.
Kamu harus kasih tahu Rena juga.
Nggak mungkin kan kamu terus-terusan.
Mencari alasan untuk nutupin ini semua.
Ada Riza sama anak buahnya yang jaga Andin di sini selama saya pergi buat jemput Rena pulang ke rumah ya, Pak.
Jadi papa nggak perlu khawatir.
Nanti papa ke sana.
Temenin Andin dulu deh.
Sambil nunggu Riza datang ya.
Kondisi Elsa gimana, Pak?
Nanti papa cerita.
Oh gitu, ya udah saya tunggu dulu di sini ya.
Papa ke sana dulu deh.
Aku mau ke tempat Andin dulu ya.
Sambil nunggu Riza datang.
Kamu gak apa-apa ditinggal sebentar?
Permisi, Pak Surya.
Saya mau menjenguk Elsa.
Seperti yang sudah saya bilang, Abi.
Suasana hati keluarga saya.
Sedang tidak baik-baik.
Saya nggak mau ada masalah lagi.
Saya nggak bermaksud untuk mengganggu Pak Surya.
Saya minta pengertiannya, Abi.
Saya permisi dulu.
Mungkin kalau kondisi Elsa sudah lebih baik.
Saya mau sedikit.
Permisi, Mas Surya.
apa sih pak
Suster mau ke ruangan anak saya.
Mengecek infus dan lain-lain.
Boleh tolong titip ini, Sus?
Masih dalam pengawasan dokter.
Dokter bicara sama saya.
Saya juga baru tahu.
Terus gimana, Al?
Sekarang Andin sama anak kami sama-sama lagi berjuang.
Terus Rena gimana udah?
Setelah tahu kondisi Andin.
Tahu mamanya di rumah sakit.
Yang bisa saya lakukan dan mama lakukan di rumah.
Dia cuma bisa menenangkan Rena.
Saya nggak ada pilihan lain.
Mau gak mau harus cerita karena Rena nanya terus.
Lebih baik kamu sekarang pulang.
Tenangin hati kamu.
Tenangin Rena juga.
Kondisi Elsa gimana?
Elsa udah.
elsa akan lumpuh

Kita harus sama-sama saling menguatkan ya, Pak.
Tinggal cuman berdoa sekarang.
Ya, kita minta sama Allah.
Semoga Allah memberikan berkatnya untuk kita semua.
Semoga kita juga dikasih kekuatan. Ya. Sip. Pak, mumpung.
Riza sama anak buahnya udah di sini saya.

Ya. Papa mau masuk.
Bu.
ya ke dalam
Saya pulang dulu ya.
Saya mau temui anak-anak.
Nanti saya ke sini lagi.
Saya jagain kamu lagi nanti.
Sekalian saya bawa Rena ke sini.
Kamu yang kuat ya.
Saya tahu kamu dan anak kita sama-sama.
jamun derah ya
Kuat.
kamu yang kuat
kamu yang kuat
kamu yang kuat
kamu yang kuat
Baik, Pak.
kamu yang kuat
kamu gak mau
Kita kapan cek kandungannya?
Hormon aku lagi berantakan nih.
Semenjak kamu balik.
Lagi nggak jelas.
Ya udah, ntar kita jadwalkan ya.
Harusnya saya bisa paksa kamu untuk periksa ke dokter kandungan, Din.
Kalau aja kemarin kita.
Kita pergi ke dokter kandungan.
Kita pasti tahu kalau kamu sedang mengandung.
Suami macam apa saya, Din?
Saya nggak becus jadi suami.
Ya Allah ya Rabbi.
Sedih sekali hati ini menerima takdir.
Kalau kedua anakku terbaring merasakan sakit yang.
Apalagi Andin dengan kehamilan ya Allah.
Kau belum bangun, Nak.
tuhan ya allah kamu kuat
Bapak tahu.
Kamu kuat.
Kamu akan sembuh.
kamu akan sembuh
Kamu dan.
Cucu papa.
Mama, kalian semua kenapa sakit?
Ya Allah, aku gak kuat ya Allah.
Kasih sakitnya Andin.
Mama dan Elsa ke aku aja ya Allah.
Jangan kasih ke mereka ya Allah.
Biar aku aja yang rasa sakitnya.
Udah.
Aku gak kuat.
Yes.
Jangan sedih dong, sayang.
Mama sehat aja kan?
Insya Allah mama sehat.
Cuman masih di rumah sakit dulu ya.
Masih belum bangun mamanya.
Soal adiknya Rena dan Askara lebih baik nanti aja saya beritahukan ke Rena.
Terus udah gitu kamu istirahat ya, kamu you look very tired.
Iya, Rena sama Ancus dulu ya.
Biar papa beres-beres dulu ya, bersih-bersih dulu ya. Mas, nanti Kiki siapin minumnya buat Mas Al ya.
Kita siap-siap dulu.
kita siap siap dulu
Sholat jamaah buat doain Andin.
Ya Kiki setuju, Mas, soalnya sekarang yang bisa kita lakuin cuma berdoa.
Yaudah. Kita siap-siap dulu sayang ya.
siap siap dulu ya
Iya mas, kita juga siap-siap.
Kita berdoa buat mama.
Untuk istri saya.
Untuk mamanya anak-anak.
Andini Karisma Putri.
Tolong sehati mama aku ya Allah.
Aku pengen main sama mama aku ya Allah.
Sehatkan mama ya Allah.
Dan sehatkan adiknya Rena juga.
Adik siapa, Pak?
Adik Askara udah sehat.
Sekarang di perutnya mama.
Itu lagi ada adiknya Rena sama adik Askara.
Jadi kita berdoa untuk kesehatan mama.
Dan calon adiknya Rena sama adik Askara yang baru.
Sehatkan janin dalam kandungannya.
Kabulkanlah permohonan hambamu ini ya Allah.
Mama sama adiknya Rena.
Kuatkan ya Allah.
Rena senang ada adik lagi ya Allah.
Kabulkan doa aku ya Allah.